Kesultanan Selakau berdiri sejak 2004 di Kecamatan Parung Ponteng, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selama ini, Kesultanan hidup berdampingan dengan masyarakat umum.
Selain mengklaim mendapat pengakuan UNESCO sebagai cagar budaya,
Kesultanan Selakau juga memiliki dana tak terbatas dari proyek PONIK yang berasal dari luar negeri.
Namun anggaran ini tidak dicairkan pemerintah Indonesia kepada Bambang Utomo.
Selaku Ketua Majelis Tinggi Selakau Internasional yang diklaim memiliki hak.
Bambang Utomo sendiri tinggal dan menetap di Yogyakarta, bukan di Tasikmalaya.
yang dicetak di australia tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nah, itu semua milik uang atas nama Pak Bambang Utomo.
Cuman oleh oknum dari pemerintah Republik, kenapa uang tersebut tidak dikembalikan?
Kesultanan Selakau memiliki keinginan mendirikan daerah istimewa Parahyang yang terpisah dari Provinsi Jawa Barat.
Selain sudah membentuk Dewan Presidium, Sultan Rohidin mengaku sudah mengajukan pemekaran hingga ke Kementerian Dalam Negeri.
Kesultanan Selangkau mengaku tidak masuk dalam rangkaian Keraton Nusantara.
Pihaknya memilih mandiri karena banyak raja-raja dari Keraton Nusantara yang dianggap tidak jelas asal-usulnya.
Jadi saya ini bikin Persedium 2016 bahkan deklarasinya Persedium itu di Hotel Tiara Ciamis.
Saya ingin mengajukan pemekaran.
Kepada pemerintah pusat ingin pemekaran provinsi daerah istimewa Parahyangan.
Nah, saya sudah melakukan audiensi di Kementerian Dalam Negeri pada saat itu.
Dan di YouTube juga ada dengan yang pimpinan bagian deputi otonomi daerah itu Pak Hendarto pada saat itu. Gitu.
Terus juga saya ngirim surat ke mana-mana kan gitu, baik pun ke Setneg, baik pun ke apa namanya ke provinsi induk gitu.
Minta bantuan restu untuk
Lakukan pemekaran.
Tetapi karena pada saat itu sampai hari ini menurut dari Pak Hendarto itu terjadi penundaan dulu untuk semua pemekaran, ya saya juga menunggu.
Sementara itu, Dewan Kebudayaan Ciamis melihat kemunculan raja-raja, kesultanan, dan keraton sebagai fenomena yang harus diwaspadai.
Selain terdapat penyimpangan sejarah, kemunculan Kerajaan Agung Sejagat serta Sunda Empire berorientasi terhadap ekonomi yang ujungnya melakukan penipuan.
Sementara itu Kesultanan Selangkau masih dipertanyakan.
Asal-usulnya. Kesultanan ini dianggap wajar sepanjang pergerakannya untuk melestarikan cagar budaya serta tidak merugikan masyarakat dengan tindakan penipuan atau makar.
Dewan Kebudayaan Ciamis melihat banyak kesultanan atau kerajaan yang mentasbihkan pemimpinnya sebagai raja dadakan tanpa memperlihatkan garis keturunan.
Padahal, Kerajaan Galuh yang diakui keberadaannya secara nasional serta jelas asal-usulnya saja belum memiliki raja hingga saat ini.
Penyebabnya, banyak keluarga yang mengklaim memiliki garis keturunan terdekat dengan Raja Galuh.
Namun tidak bisa membuktikannya.
kerajaan ini tidak ke sana larinya
Ini ditarik untuk apa? Untuk beli seragam segala macam itu ini.
Jadi ada hal yang di luar konteks budaya kalau menurut saya.
Ini ada eksploitasi ekonomi.
Ya. Kalau barangkali kalau kata pihak berwenang ini bisa saja mungkin lari ke penipuan ya.
Kalau Sunda Empire dengan Galuh sekarang, saya tidak melihat sedikit pun ada kaitannya.
Ngarang-ngarang mereka sajalah, saya nggak tahu itu apa maksudnya.
Ciamis sampai saat ini belum ada Raja Galuh secara resmi.
Aparat kepolisian TNI dan pemerintah daerah Tasikmalaya terus memantau pergerakan Kesultanan Selakau sejak berdiri.
Meski sempat gempar dengan penggunaan seragam TNI dalam kesultanan, pergerakan Kesultanan Selakau masih sebatas pelestarian budaya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.